Ada Bu Risma, Bu Sri Mulyani, Pak Andika Perkasa, Pak Adi Wijaya, kemudian ada Pak Basuki Menteri PUPR, dan berbagai nama lainnya.
Saat ini proses di PDI Perjuangan masih dalam tahap penjaringan.
Ada beberapa nama yang masuk untuk kemudian bakal calon gubernur di DKI yang dari PDI Perjuangan.
Ada Bu Risma, Bu Sri Mulyani, Pak Andika Perkasa, Pak Adi Wijaya, kemudian ada Pak Basuki Menteri PUPR, dan berbagai nama lainnya.
Tetapi yang santer nama-nama ini.
Tentu di dalam tahap penjaringan ini kemudian akan dipadatkan lagi, dimasuk ke tahap penyaringan.
Mungkin akan ketemu beberapa nama yang kemudian akan diberikan ke DPP.
Tetapi keputusan mengenai nama tersebut adanya di DPP.
Siapa yang kemudian akan diajukan di DKI.
Dan itu masih dalam tahap di atas tanggal 20 Mei.
Jadi mungkin di sekitar Rakernas PDI Perjuangan nanti akan muncul nama tersebut.
Kita berharap kemudian masyarakat bisa menentukan sikap.
Apakah memilih calon gubernur yang berkualitas atau kemudian hanya sekedar populer?